Menjelang berakhirnya masa kepemimpinan DKI.
1, sejak Senin pukul 6 pagi sejumlah karangan bunga berhias ucapan terima kasih.
Yang ditujukan kepada Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Telah tiba di halaman Balai Kota Jakarta.
Ada yang unik yakni pada karangan yang diterima Jarod.
Tampak Ahok masih mendapat tempat di hati masyarakat.
Ahok juga masih memperoleh ucapan terima kasih dari warga ibu kota.
Dalam foto yang diunggah Daniel Giovanni di akun Twitternya misalnya.
Salah satu karangan bunga bertuliskan "Terima kasih Pak Basuki dan Pak Jarot."
Baktimu menjadi standar untuk gubernur di seluruh Indonesia.
Ada juga karangan berhias tulisan Pak Ahok dan Pak Jarod.
Terima kasih telah memberikan yang terbaik untuk Jakarta.
Dan masih banyak lagi ucapan lain.
Hingga kini jumlah karangan bunga yang diterima Jarod memang tak sespektakuler rekannya dulu.
Ketika itu Ahok mundur dari kursi DKI 1.
Kasus penodaan agama.
Seperti diketahui pada April 2017.
Setelah dinyatakan bersalah dan ditahan di Makobrimob Kelapa II Depok,
Balai kota dibanjiri ribuan karangan bunga dari simpatisan.
Sebagai bentuk dukungan kepada Ahok yang tersandung kasus penodaan agama.
Tak hanya memenuhi kompleks, karangan juga merambah halaman depan balai kota.
Tercatat saat itu ada lebih dari 5.000 karangan bunga.
Yang ditujukan kepada Ahok.